Ada banyak tradisi dalam merayakan Ramadan di berbagai negara.
Nah, seperti janji kita tadi ya, kita pengen memperlihatkan nih bagaimana nuansa dan juga tradisi Ramadan di negeri Sakura di Jepang.
Nah, kita sudah bergabung bersama kami nih ada warga Indonesia yang ada di kota Fukuoka, Kyushu, Muhammad Hafiz.
Selamat pagi waktu Indonesia. Mas Hafiz, apa kabar nih? Gimana puasanya, lancar nggak?
Alhamdulillah Mbak Sarah, baik kabarnya.
Oke, nah Mas Hafiz, kalau di Jepang itu puasanya lebih panjang ya Mas Hafiz daripada di Indonesia?
Ya, tergantung musim, tapi kalau sekarang menuju musim panas, jadi mulai puasa jam 4 pagi sampai jam 7 malam.
Oh, berarti lebih panjang ya. Kalau di Indonesia sendiri kan memang 4.30 itu imsak, terus jam 6 itu sudah berbuka puasa.
Nah, Mas Hafiz, ini kan sudah masuk tahun puasa.
Tahun ketiga ya kita berpuasa di tengah pandemi 2020, 2021 dan tahun ini 2022.
Kalau di Jepang ini ada yang berbeda nggak nih di sana kalau berpuasa?
Kalau tahun pertama sama tahun kedua kerasa banget sih, Mbak, bedanya.
Jadi dulu waktu saya kuliah 4 tahun di Jepang kan dalam kondisi normal ya, nggak pandemi.
Jadi setiap hari itu kita ada buka puasa bersama di masjid yang datang bisa mungkin.
Orang gitu ya setiap harinya.
Tapi tahun 2020 sama sekali nggak ada buka puasa bersama, 2021 juga nggak ada puasa bersama.
Nggak ada buka puasa bersama, terus sekarang tahun 2022 baru mulai, tapi cuma dikasih nasi box.
Jadi kita nggak makan di tempat, dikasih nasi box terus dibawa pulang ke rumah masing-masing.
Jadi sudah mulai getting better begitu ya, Mas Hafiz, dari tahun ke tahun selama pandemi.
Walaupun hingga sekarang belum boleh untuk makan di masjid, tetapi dikasih bungkusan makanan untuk dibawa pulang.
Tapi memang beribadah bersama sudah diperbolehkan.
Oh ya, Mas Hafiz, ini kan kita tahu di Jepang itu umat Muslim bukan mayoritas agama di sana.
Nah, kalau dari segi makanan halal sendiri di sana susah nggak nyarinya?
Kalau sekarang terutama di kota-kota besar kayak Fukuoka atau Tokyo, Osaka gitu ya Mbak, sebenarnya.
Karena jumlah wisatawan luar negeri yang ke Jepang juga makin banyak, jadi gampang untuk nyari makanan-makanan halal sebenarnya.
Kalau di Fukuoka sendiri nih yang sekarang ini ada restoran, termasuk restoran dan toko makanan Indonesia.
Terus terutama dari Pakistan, dari Arab gitu, banyak juga yang menyediakan makanan-makanan halal.
Oh, jadi memang nggak susah ya.
Ini kalau misalnya kita lihat di layar.
Dari gambar yang dikirimkan dari Mas Hafiz ke kita, ini ada toko yang menjual bahan-bahan makanan Indonesia gitu.
Berarti ini nggak susah ya nyari makanan Indonesia di sana. Jadi kalau kangen gitu tinggal masak gitu, beli bumbu-bumbu.
Iya, sama sekali nggak susah. Bahkan kayak makanan-makanan yang kayak apa ya, seblak gitu ya, yang mungkin nggak kepikiran bakal ada di sini, kayak tempe gini misalnya.
Ini sekarang udah gampang.
Mbak belinya. Bahkan bisa online gitu, 1-2 hari nyampe rumah.
Oke, jadi ada yang jual seblak juga di Jepang.
Oke, ini lucu sih, tapi maksudnya seblak menjadi mendunia ya sekarang ya, walaupun itu kan sebenarnya kirain susah gitu mencari makanan, apalagi seblak gitu kan.
Nah, kalau misalnya di sana itu ada tradisi apa, Mas Hafiz, kalau untuk WNI? Apakah kumpul-kumpul bareng bersama
BRI juga apa gimana?
Kalau misalnya di masjid gitu pasti ada kayak apa ya, setiap minggu itu gantian gitu. Misalnya minggu ini makanan Indonesia, minggu ini makanan Pakistan gitu ya. Sebelum corona terutama.
Jadi kalau sekarang mungkin kita cuma kumpul-kumpul sendiri di antara teman-teman muslim di Fukuoka gitu, karena jumlahnya juga nggak banyak kan bakal di Fukuoka ya.
Kalau di Tokyo mungkin lebih besar, jadi bisa ada kayak Indonesia market gitu ya. Jadi buka semacam bazar gitu, semacam event untuk menyediakan makanan-makanan berbuka puasa.
Oke, kalau tahun ini Mas Hafiz dapat infonya nggak itu akan ada kayak Indonesia Market gitu mungkin di Tokyo dan ada rencana nggak untuk datang ke sana?
Kalau di Tokyo mungkin.
Penyebaran corona paling parah, jadi mungkin nggak ada ya, Mbak. Tapi di Kumamoto.
Jam dari Fukuoka.
Itu minggu lalu ada farmers market untuk makanan-makanan Indonesia juga.
Oke, nah Mas Hafiz, kalau di Indonesia itu kan ada ya, kita tuh suka banget nungguin buka puasa, ngabuburit. Biasanya kalau di Indonesia itu kan jalan-jalan ke mall gitu.
Kalau Mas Hafiz di sana ngabuburitnya ngapain?
Wah, nggak ada ngabuburit, Pak. Jadi kerja kan biasanya bahkan kerja biasanya sampai jam 8 malam gitu ya. Jadi ya udah apa minum air putih aja gitu di kantor.
Oh, kalau weekend gitu?
Kalau weekend ya, kalau weekend mungkin ke masjid lebih awal, terus.
Ini kebetulan minggu depan aku juga.
Rencana Lebaran di Indonesia kan, Mbak. Jadi.
Kayak nyari oleh-oleh gitu ya, belanja untuk oleh-oleh makanan Jepang, oleh-oleh barang Jepang waktu dibawa ke Indonesia.
Oh gitu, jadi Lebaran nggak di Jepang ya. Tapi pernah Mas Hafiz untuk Lebaran di Jepang dari tahun 2020 Mas Hafiz?
Udah 6 tahun berarti ya Mbak, nggak Lebaran di Indonesia. Ini pertama kali setelah 6 tahun.
Lebaran di Indonesia minggu depan.
Kalau Lebaran itu biasanya ngapain, Mas, kalau misalnya di Jepang?
Kalau misalnya dulu sebelum corona kita ke masjid, terus habis itu ada makan-makan bersama di masjid biasanya.
Nah, setelah itu makan siang bareng di rumah teman Indonesia gitu ya, kalau sebelum corona.
Tapi kalau kemarin 2020 bahkan nggak ada sholat Id.
Tahun 2021 sholat idnya dibagi jadi 5 shift.
Jadi benar-benar 20 menit sholat selesai langsung pulang, 20 menit sholat selesai langsung pulang gitu.
Oke, jadi kalau tahun ini bagaimana Mas Hafiz untuk peraturannya untuk sholat Id?
Kalau tahun ini kan vaksin ketiga juga udah mulai banyak gitu ya di Fukuoka.
Jadi udah bisa berkumpul bareng diubah jadi dua shift sekarang, Mbak.
Oh gitu, jadi shiftnya dikurangin ya tahun.

Ada 5 shift, lalu sekarang karena memang sudah banyak booster juga ya di Jepang ya, jadi dikurangin menjadi 2 shift aja.
Nah, kalau misalnya di Fukuoka sendiri ini, kalau misalnya Mas Hafiz itu Lebaran, itu kumpul-kumpulnya sama WNI juga atau sama teman-teman mungkin dari luar negeri gitu yang sama-sama melancong ke Jepang tapi beragama Muslim apa bagaimana nih?

ya jadi campuran biasanya kalau di masjid kan pasti dari negara negara lain juga banyak

Bahkan orang Jepang juga banyak yang ikut, Mbak. Jadi walaupun bukan Muslim, kita undang ke masjid, nanti lihat acara sholat Id, setelah acara sholat Id makan bareng teman-teman Muslim.
Terus setelah itu baru kita kumpul di rumah teman-teman Indonesia gitu.
Menjelang zuhur gitu jadi ya. Jadi sehari itu bisa dua kali kalau sebelum corona ya acaranya. Mas Hafiz kan udah.
Tahun nggak balik ke Indonesia untuk Lebaran ya. Apa sih, Mas, secara keseluruhan yang dikangenin banget nih sama Mas Hafiz dengan suasana Lebaran di Indonesia?
Takbiran sih, Mbak.
Kalau di sini kan lebaran nggak lebaran suasananya sama aja gitu ya. Kayak oh iya besok lebaran gitu.
Tapi kalau misalnya di Indonesia kan sejak Hamin satu gitu udah mulai ada takbiran, udah ada, terutama kalau di desa gitu ya, ada keliling-keliling.
Yang kayak bawa beduk gitu ya. Nah, itu yang paling kangen sih, Mbak. Jadi 6 tahun.
Jadi ambience dari Ramadannya sendiri itu lebih berasa di Indonesia ya memang ya, karena memang Indonesia itu kan mayoritas kan Muslim dan sangat megah gitu ya.
Hamin satu sudah mulai itu takbiran anak-anak kecil bawa beduk gitu kan yang keliling-keliling kompleknya atau desanya gitu.
Nah, kalau dari segi makanan apa yang paling dikangenin dari Indonesia nih, Mas Hafiz?
Yang paling over kali ya.
Kalau Lebaran kan opor ya.
Nah, ini udah berapa lama ya berarti?
Ya sejak nggak pulang ke Indonesia mungkin masak opor sendiri di sini kan. Tapi kalau yang namanya masakan rumah gitu ya, masakan dari simbah, dari mamah gitu kan yang paling kangen.
Oke, emang karena masakan ibu itu paling enak ya.
Oke, Mas Hafiz terakhir nih, walaupun minggu depan sudah pulang ke Indonesia.
Mau titip salam nggak buat keluarga di Indonesia nih, siapa tahu ada yang menonton.
Kalau mama dan keluarga yang lain nonton, halo Ma.
Sebentar lagi minggu depan insya Allah Riz pulang, jadi udah nggak sabar untuk ketemu.
Oke, ada lagi kah tambahannya mungkin teman-teman?
Oh iya, teman-teman ini juga ya.
Kemarin pada buka puasa bareng gitu, tapi nggak bisa ikut kan. Jadi kalau misalnya minggu depan ada waktu lagi, buka puasa bareng lagi.
Oke, terima kasih Mas Muhammad Hafiz, WNI yang berada di Fukuoka, Jepang ini yang sudah 6 tahun nggak pulang ke Indonesia dan akhirnya akan pulang di minggu depan.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected Ramadan. Semoga selalu lancar ibadah puasanya.
Selamat pagi Mas Hafiz, terima kasih.
Ya, terima kasih kembali Mas Sarah.